Kecewa sama Reva. Reva jahat sama aku, Mas. Tapi udahlah, aku soal itu nggak mikirin lagi. Aku akan
Berusaha memperbaiki hubungan aku dengan Reva agar ke depannya menjadi lebih baik lagi dan kita.
Kita bisa dekat. Dan satu lagi, Mas, yang aku sangat sedih dan aku sangat kecewa, Reva tega, Mas. Tega mau jodohin Mas.

Om Bagas nggak apa-apa gitu?
Oh, yaudah deh kalau kayak gitu bagus.
Tenang aja, Nur.
Selama ada Om Bagas.
Non Reva akan selalu tenang, aman, dan selalu aman.
Sayang, Mas sudah berencana kalau mulai hari ini.
Mas akan bersikap adil sama kamu dan juga sama Reva.
Artinya Mas sudah menyusun.
Kalau Mas nanti akan bikin satu hari beserta kamu di rumah.
Dan sehari beserta Reva di apartemen.
Nah, kalau menurut kamu sendiri bagaimana?
Adil nggak itu?
Kalau aku pribadi sih.
Gimana enaknya aja sih, Mas.
Kalau itu menurut Mas.
Tapi jangan sampai itu semua jadi beban buat Mas.
Dan aku berusaha mungkin untuk mengakurkan diri aku kepada Reva juga.
Supaya kita bisa sejalan.
Mas benar-benar senang sekali kalau kamu setuju.
Ternyata gak salah kalau Mas memberikan cinta Mas ini sama kamu, sayang.
Ngapain sih pakai pegang tangan gue?
Buru buru harus cuci tangan nih.
Setiap pas ngeliat kamu tersenyum.
Kamu tuh semakin bersinar-sinar.
Kita kayak pengantin baru gak sih?
Loh, kita memang kayak pengantin baru kan?
Karena buat Mas,
Setiap Mas deket dengan kamu.
Mas sudah seperti merasa pengantin baru lagi.
Please deh, jangan terus-terusan kayak begini, ntar gue jackpot nih.
Udah enek gue denger omongan lo yang sok romantis.
Papi cuma pengen tahu aja bagaimana rencana kamu hari ini.
Mau ngapain aja?
Ya gitu-gitu aja.
Kamu jangan pergi ke mana mana sendirian.
Papi takut anak-anak Black Cobra gangguin kamu.
Iya, Pi. Lagian juga emang udah diganggu kok.
Tapi untung aja ada Om Bagas.
Kamu sendiri nggak apa-apa kan?
Bagasnya sendiri gimana?
Om Bagas juga bisa kok lawan mereka.
Ya udah, sekarang yang penting kamu harus hati-hati.
Sayang, papi mau pergi ke kantor dulu.
Memangnya ada apa, Mas?
Maksud Mas, Reva kayaknya kecewa sama Mas.
Kamu pernah dekat sama Alex kan?
Nggak deket-deket banget sih.
Ya cuman gitu-gitu aja.
Nggak komunikasi selalu juga.
Enggak, Mas jadi ingat sama Alec karena waktu itu.
Kamu ingat gak waktu kamu ngasih rekaman sama Mas?
Rekaman tentang pura-pura putusnya Boy sama Reva.
Aduh, kenapa sih nih aki-aki jadi ungkit-ungkit lagi soal ini?
Kirain udah dia lupain.
Aku memang waktu itu lagi bingung.
Aku sedih harus jauh dari kamu.
Karena memang sejujurnya aku sangat sayang sama kamu, Mas.
Tapi pada saat itu.
Aku lihat Reva berusaha mungkin.
Untuk kita itu semakin jauh.
Bukannya membuat kita itu menyatu, tapi semakin jauh, Mas.
Jujur sebenarnya aku kecewa banget dengan sikapnya Reva.
Yang harus melakukan seperti itu ke kita.
Aku kan berharapnya nggak seperti itu.
Mengatakan aku harus melakukan sesuatu.
Aku harus lakukan sesuatu.
Kita tuh gak jauh lagi, Mas.
Aku kecewa sama Reva.
Tapi udahlah, aku soal itu gak mikirin lagi.
Aku akan berusaha memperbaiki hubungan aku dengan Reva.
Agar ke depannya menjadi lebih baik lagi dan kita bisa dekat.
Dan satu lagi, Mas.
Yang aku sangat sedih dan aku sangat kecewa.
Tega mau jodohin Mas sama tantenya Cindy.
Yang pakai jilbab itu masih ingat?
Ketemuan terus kan?
Nah lo kena kan?
Dalam kan omongan gue.
Itu dia, aku harus ngelakuin sesuatu.
Supaya kita gak jauh lagi, supaya kita semakin dekat.
Jadinya aku lakukan hal itu, Mas. Aku.
Aku tahu yang aku lakukan itu tuh sebenarnya salah.
Dan gak sewajarnya aku lakukan itu kepada Mas.
Tapi mau gak mau, Mas.
Tapi Mas ingat kan?
Waktu aku bilang kalau aku sama Reva tuh gak bisa banget.
Menyatu, gak bisa sejalan, ingat kan, Mas?
Reva dan Adriana tidak tinggal dalam satu rumah.
Emangnya kenapa, Pi?
Dia nggak mau tinggal satu rumah sama Reva.
Pi, kalau emang Mama Adriana mencintai Papi dengan tulus.
Harusnya dia bukan cuma nerima papi aja.
Tapi dia juga bisa nerima Reva sebagai anak papi.
Alasan Adriana masuk akal juga.
Aku gak bisa sembarangan menuduh dia.
Apalagi setelah masalah perceraian ini.
Aku sedang kasih dia kesempatan yang kedua.
Untuk memperbaiki hubungan ini.
Nih aki-aki kayaknya galau nih.
Hah, gue harus acting lebih lagi.
Aku apa adanya, aku gak pernah nutup nutupin perasaan aku.
Apalagi kalau Mas gak percaya sama aku kan.
Mas percaya sama kamu, sayang. Mas percaya sama kamu.
Kamu jangan dekat lagi sama Alex.
Kamu jangan lagi melakukan sesuatu barengan Alex.
Karena kamu mesti tahu.
Alec pernah merencanakan untuk membunuh Mas.
Mas mau dibunuh sama dia.
Jadi lebih baik kamu jauhi Alex.
Dan kamu mulai sekarang harus percaya sama Mas.
Kamu harus percaya kepada janji Mas.
Mas akan selalu membahagiakan kamu.
Kamu harus percaya sama cinta kita.